Sebenarnya cuma pengen.
Pengen bilang aja.
Aku senang kita akhirnya bisa kerjasama.
Lewat perusahaannya Jessica.
Soal yang kemarin.
Agak kurang tepat.
Tapi aku emang udah gak bisa berlama-lama lagi sama kamu.
Daripada kita nanti malah saling canggung.
Permisi, aku duluan ya.
Bel, Bel, tunggu sebentar.
Saya bisa bicara sama kamu sebentar?
Karena kondisinya saat ini.
Aku harus segera ke kantor.
Ya, 10 menit.
Silahkan, kamu ingin mengatakan apa?
Saya harus ungkapin sesuatu.
Supaya Bella gak sakit hati.
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
Ya.
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
Kamu naik.
Angkot.
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
Iya.
aku mau ke kantor
Ah.
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor

Pas aku lihat nggak ada.
Nggak ada kendaraan lain, jadi aku naik angkot.
Bukan naik taksi.
Bukan urusan aku.
Kamu kan tahu sendiri kalau aku itu nggak suka naik angkutan umum.
Kalau gitu kita ke dalam cafe.
Tapi aku mau nanya deh sama kamu.
Kok kamu mau ngajak aku ketemuan sih?
Padahal kan aku lagi sibuk banget sekarang.
Abis ini juga aku ada harus buru-buru.
Jadi kita nggak bisa ngobrol agak lama ya.
Kalau memang kamu.
Buru buru, nggak ada waktu dan harus kerja.
Yaudah, kita cancel aja pertemuannya.
Apa yang akan kita obrolin butuh waktu.
Enggak kok, bisa kok. Nanti aku suruh tim aku nunggu aja, nggak apa-apa.
Ya udah kalau gitu.
Kerja di perusahaannya Jessica.
Anggota bagian dari timnya atau.
Oh iya, leadernya dong.
Kan kamu bisa ngeliat sendiri waktu kita meeting kemarin kan?
Aku lebih banyak ngomong.
Yaudah kalau gitu.
Kamu udah sarapan belum?
Yaudah kita sarapan.
Kan kalau kita jalan dulu aku sering gandeng kamu.
Adik aku benar-benar minta maaf, tapi maaf aku udah gak bisa nunggu lagi.
Kita udah berdiri di sini diam.
Udah 15 menit di dan kamu.
Belum mengeluarkan kata sepatah pun.
Jadi aku mohon maaf aku.
Sekarang juga harus segera pergi.
Kenapa kamu harus ngomong buru-buru sih?
Masih butuh waktu.
Gini aja biar lebih enak.
Kamu kirimin aku surat aja ya.
Ke kantor aku nanti.
Sekarang aku pergi dulu ya.
Aku berangkat pergi dulu kerja ya.
Saya kejar nggak ya?
Aduh, kalau saya kejar nanti saya ngomong apa?
Enggak.
enggak enggak enggak
Saya harus kejar Bella.
Bella, sebentar, Bella.
Mau bicara sama kamu.
Kamu mau bicara apa?
Enggak di kamu gak usah minta maaf.
Emang kamu salah apa?
Iya, saya merasa bersalah karena semalam.
Ketika kita dinner.
Kita malah sama-sama diem dan.
Jujur saya bingung.
Saya mau bicara sama kamu mulai dari mana?
Saya pengen ajak kamu dinner lagi malam ini.
Harusnya.
aku mau pergi kerja
Oke.
Aku boleh kabarin kamu nanti ya.
Aku bener-bener harus pergi kerja di.
Aku kira kamu mencoba mengungkapkan perasaan kamu, di.
Ternyata hanya ajakan makan malam lagi.
Sampai kapan kamu mau gantungin aku kayak gini?
Sebenarnya cuma pengen.
Pengen bilang aja.
Aku senang kita akhirnya bisa kerjasama.
Lewat perusahaannya Jessica.
Tapi kalau boleh jujur.
Soal yang kemarin.
Agak kurang tepat.
Kita saling menjatuhkan.
Jadi kamu ngajak aku ke sini cuma buat ngomongin ini?
Asal kamu tahu ya.
Yang ngusulin perusahaan kamu waktu itu ke Jessica itu aku loh.
Coba deh kamu bayangin.
Kalau waktu itu ternyata aku lebih memilih perusahaan lain.
Atau startup baru yang lebih menjanjikan.
Untuk itu aku juga terima kasih banyak buat kamu.
Ya, akhirnya kamu sekarang.
Cuman aku berharap ke depannya.
Kerjasama kita bisa lebih baik.
Tanpa harus merugikan satu sama lain.
Atau menjatuhkan satu sama lain.
Karena kan kita sama-sama juga kerja sama orang.
Oh ya enggak dong.
Justru nantinya aku akan membuat Jessica itu akan mengalirkan dana segarnya ke perusahaan kamu, no.
Enggak, Sa, aku nggak minta kamu untuk ngelakuin itu.
Aku ajak kamu ngobrol ini lebih ke.
Lebih ke memahami lah.
Bahwa dalam berbisnis itu ada etikanya.
Bentar, Sa. Ada telepon dari kantor, aku angkat dulu.
Hold sebentar ya.
Baik, sampai ketemu.
Ada urusan mendadak di kantor, aku berangkat dulu.

Aku tinggal ya.
aku mau ke kantor
Belum dibayar.
Wah, ini ada foto-fotonya.
Ini Rena. Keren.
itu kakak rena
Gemesan anaknya atau ibunya?
Encusnya juga gemes.
Saya juga gemes.
Cepet, kita masuk duluan ya.
Kita masuk duluan ya. Masuk duluan.
Dalam.
masuk duluan ke dalam
Nova.
Mama sama papa akan selalu mendukung kamu apa pun yang terjadi.
nanti aku bikin akunnya